Lokasi konser boyband asal Korea NCT 127 di Ice Base di Tangerang Selatan diancam teror bom.
Polisi memastikan konser tetap dilakukan setelah ancaman tersebut tidak terbukti.
Sudah bergabung bersama kami jurnalis CNN Indonesia, Juanita Anandasari di ICE BSD Tangerang.
Juanita, selamat sore. Bagaimana kondisi dan pengamanan di lokasi?
Usai beredar adanya hoax teror ancaman bom di sana.
Sore Elvira, ya, di sini tadi saya sampai pukul
15.00. Head NCTzen atau fans NCT ini sangat-sangat tenang sih, tidak ada kepanikan sama sekali.
Di sini juga banyak pantau banyak petugas keamanan maupun dia dengan tulisan kaos Defense Guard atau kru yang jaga di banyak titik.
Di lokasi di luar maupun di dalam.
Hall. Di sini juga alur masuk di luar dari saat tiketing masuk ke dalam event hall dan di dalam hall sendiri saat ini juga sangat lancar.
Sudah terbagi sesuai section tiketnya masing-masing dan tidak ada, terlihat sangat-sangat aman sih dan nyaman.
Oke, berarti relatif tidak terlalu.
Tapi tadi sebelumnya apakah Anda melihat sempat dilakukan penyisiran oleh pihak kepolisian meskipun akhirnya ya sudah dipastikan bahwa ini informasi hoax?
Tadi karena saya mungkin sampai sudah lumayan sore dan berita itu viral kan tadi lumayan.
Pagi. Sampainya saya di sini sudah tidak terlihat ada tim Gegana sih yang dilaporkan di media atau viral di media sosial.
Saat ini pemeriksaan masih berjalan seperti biasa.
Kita tahu setiap konser memang ada pemeriksaan ekstra.
Tapi setelah ada hoax ini, apakah pemeriksaan masih lumrah seperti yang dilakukan atau lebih diketatkan, Juanita?
Di kurang lebih tadi saya melewati 3 kali titik pemeriksaan dari awal masuk check-in, lalu ke area hall dan di dalam hall itu.
Itu ada petugas keamanan yang memeriksa.
Membuka tas, isi bawaan masing-masing pengunjung atau fans ini.
Baik, jadi antusiasme masih luar biasa.
Bisa Anda gambarkan semangat para fans di sana?
Juanita salah satunya hadir di sana untuk menikmati konser hari ini.
Di sini para NCTzen sangat semangat sih karena banyak sekali disediakan photo booth atau area-area interaktif untuk para fans.
Jadi juga pada senang sekali, duduknya sangat tertib untuk menunggu sampai area konser dibuka.
Mulai pukul 7.
Semoga konser berjalan dengan lancar.
Selamat menikmati konser malam ini.
Jonita, terima kasih update informasi Anda langsung dari lokasi untuk Newsroom hari ini.